Dan gue udah tegasin sama dia.
Kalau di antara lo sama dia.
Gak ada janji apa-apa lagi.
Lo jangan ngejauh dari gue lagi ya.
Untuk mutusin gue.
Lo mau pamrih juga sama gue?
Minta-minta sama gue.
Karena lu juga udah donorin darah.
Lu tenang aja kali.
Gue gak suka manfaatin kesulitan orang lain.
Biar kata-kata lu tuh gak dimanfaatin sama orang lain.
Gue mau kasih ini ke lo.
Gue tau lo gak mau angkat telepon gue.
Jadi gue minta bantuan Niko buat ngasih ini ke lo.
Gue mau kita ketemu di taman tempat kita dansa jam 7.
Roman udah tahu semuanya.
Kalau Bella yang maksa lu buat jauhin.
Jadi Roman udah tahu semuanya.
Nah, masalah lu udah beres kan?
Tapi sekarang gue punya satu masalah.
Dan gue butuh bantuan lo.
Gue boleh minta alamat temen lo gak?
Gue mau balikin tas sama HP-nya lah.
Kenapa sih? Lo curiga sama gue?
Ya iyalah, lagian ya Yasmin itu sahabat gue.
Jadi mendingan sama gue aja.
Emang kapan lo mau kasih ke dia?
Lu kan mau ketemu sama Roman.
Lagi pula nih kasihan. HP sama tasnya itu udah sama gue lebih dari 5 jam.
Oke, sekarang lu pikir deh.
Kalau gue emang ada niat jahat, gak bakalan kali gue mau bantuin lu sama Roman.
Tapi awas ya, kalau lu macem-macem sama Yasmin.
Dari sini handphone lo, gue catetin alamatnya.
Calon istri saya itu adalah Tiana.
Dan calon anak saya adalah janin yang ada dalam kandungan Tiana.
Aku harus cari tahu soal ini.
Masih ada nggak ya?
Saya dengan Andika. Bisa saya diaturkan waktu untuk bertemu dengan Dokter Dwi, SPOG?
Iya benar, dia dokter kandungan istri saya, Tiana.
Jam 7 malam. Malam ini.
terima kasihwhen you do so
Lagi kau buatku tertawa. Gue telepon Roman sekarang nggak ya? Menghadapi hari yang Telepon enggak, telepon enggak, telepon. Nggak usah deh. Biar langsung ketemu aja di sana.
Stay cool. Tenang. Oke. Menenangkan segala beban Gue ketemu lagi sama Roman. Please deh, Wulan, jangan norak kayak gini.
Ngerjain gue lagi.
Itu bener tulisannya Roman.
Mana sih?
Belum dateng tuh anak.
Lo gak tau apa? Gue tuh udah dandan maksimal buat ketemu sama dia.
Baru disuruh tunggu bentar aja udah ngomel.
Roman. Loh, kenapa lo
Ngeliatin gue.
Gue udah balikin darahnya Bella.
Yang didonorin untuk gue.
Dan gue udah tegasin sama dia.
Kalau di antara lo sama dia.
Gak ada janji apa-apa lagi.
Lo jangan ngejauh dari gue lagi ya.
Untuk mutusin gue.
Siapa juga yang mau minta maaf sama lo?
Kalau gue kesel banget sama lo.

Kok jadi lo yang kesel?
Ya iyalah gue kesel.
Gimana gue gak kesel coba?
Gue itu ngejauhin lo terpaksa, Man.
Pakai tatapan mata gue.
Gue lontarin dengan terpaksa.
Masa lu gak ngerti sih?
Tatapan.